Adun sama Irot ke mana?
Saya suruh ke taman bacaan, Pak Ustadz RW.
Aduh, saya teh lupa, Sep.
Kalau hari ini teh.
Transferan dari teman bisnis saya teh masuk.
Dari rekan bisnis.
Atau dari Neneng?
Saya mah sumber uangnya banyak, Du.
Gak seperti kalian.
Ngopi-ngopi di warung Centin dong.
Kalau masalah ngopi mah kecil.
Jennifer jangan nangis terus, sayang.
Nanti Mama datang lagi.
Kok. Bulan puasa dan Lebaran kan.
Tinggal bulan depan.
Anak pintar.
Mak pulang dulu ya, Doi.
Yang sabar ya.
iya pak ustadz
Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Jaga gitu.
Waalaikumsalam.
kalau aku dateng ke ladangnya kang kusoy
kalau aku dateng ke ladangnya kang kusoy
Aku datang ke ladangnya Kang Kusoy?
Ngomong senengnya aja mikir.
Jadi malu.
Sini dong jalannya cepetan.
Kang Kusoy mah lama.

Mau aku tarik?
Kang Kusoy, Centut.
Yuk. Mau pada ke mana?
Mau ke rumah Ceu Atem.
Si Atemnya udah berangkat.
Yaudah tuh pamit.
Kita telat, Kang Kusoy.
Ngobrol aja yuk di situ.
Gimana kalau Opa Saum disuruh kerja setiap hari aja di warungnya Om Koswara?
Supaya aku bisa temenin Kang Kusoy setiap hari di ladang.
Iya. Lucu. Apa, Cek? Itu. Ya Allah.
Ngapain kamu berduaan di sini? Bukannya ke rumah Cak Atem?
Moms, udah telat.
Tante Atomnya udah berangkat.
Ntar dulu dong, Mams. Aku lagi ngobrol sama Kang Kusoy.
Tuti, ngapain sih kriap-kriap gitu kayak orang cacingan? Ayo pulang.
Kang Kusoy, jangan lupa yuk buat kangen sama aku.
Kamu tuh apa-apaan sih tuh? Ngapain sih begitu banget jadi perempuan?
Di mana-mana tuh perempuan jangan dikejar-kejar sama laki-laki.
Laki-laki yang ngejar perempuan gak ada harga dirinya banget sih jadi perempuan.
Mama gak pernah ngajarin kamu kayak begitu, tahu gak sih?
Udah doi, kamu tuh jangan nangis.
Yang harusnya nangis teh nih si pedut.
Cuma istri si pedut aja yang belum pulang semenjak longsor di Cibarengkok.
Rumah tangga saya itu rumah tangga yang paling harmonis.
Makanya harta saya paling banyak se-Ciraos.
Karena apa? Karena keluarga saya paling harmonis se-Ciraos.
Tingkat kemakmuran seseorang ditentukan dari keharmonisan keluarganya.
Kamu itu contoh orang yang paling tidak harmonis.
Makanya paling tidak makmur di Ciraos.
Mama tuh heran sama kamu.
Kenapa sih harus kamu terus yang nyamper nyamperin si Kusoy?
Gak ada laki-laki lain apa selain dia?
Moms, kan aku sekalian lewat, makanya ngajakin Kang Kusoy ke rumahnya.
Tut, kalau sekalian lewat tuh jalan, bukannya duduk di pos berduaan begitu, nggak enak dilihat orang.
Kalau sampai kepergok sama warga terus dikawinin paksa, mau kamu?
Nggak usah dipaksa, aku juga mau.
Kenapa sih Mama sama Ancut? Kamu sih nggak punya pacar, makanya begitu.
Cu, udah kamu ke tempatnya Yati aja. Biar Cece pulang sama Tuti.
Ya udah, cucu pamit.
Jangan sama Kang Kusoy. Jangan cemberut kalau mau kerja.
Kamu tuh kenapa sih begitu? Sengajain banget ya deket-deket sama Kusoy.
Mau bikin mama jantungan apa ya? Sengaja?
Moms, nggak boleh ngomong kayak begitu. Katanya opa Ustadz Kemet, omongan itu adalah doa.
Ya habisnya kamunya begitu sih.
Moms, aku itu deketin Kang Kusoy karena Kang Kusoy itu pendiam.
Artinya Kang Kusoy itu tipikal cowok yang penyayang dan setia.
Sekali lagi kamu ngomongin Kusoy, sekali lagi mama ketemu kamu lagi berduaan.

Sama Sobri nggak boleh, sama Kusoy nggak boleh.
Lama-lama aku sama Opa Ustadz Kemet nih.
Adun sama Irot ke mana?
Saya suruh ke taman bacaan, Pak Ustadz RW.